Saya akan lanjutkan, kita coba dengarkan terlebih dahulu apa kata Sekretaris Jenderal Kemendikbud Ainun Naim.
Berkaitan dengan wacana ataupun menjelang pembukaan sekolah di zona hijau dan juga soal proses belajar daring.
Kita dengar berikut ini.
Ya, jadi kita menerapkan pembukaan kembali sekolah-sekolah untuk melakukan proses belajar mengajar dengan tatap muka.
Ini dengan sangat hati-hati sebagaimana diarahkan oleh Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi.
Nah, oleh karena itu yang bisa melakukan tatap muka pertama kali itu adalah yang ada di zona hijau.
Itu pun tidak begitu saja, tapi harus mengecek daftar periksa dan memenuhi daftar tersebut. Itu menyangkut misalnya penggunaan masker, fasilitas cuci tangan, kebersihan toilet, dan juga proses-proses disinfektasi yang diperlukan.
Nah, kalau itu semua sudah terpenuhi, kemudian apabila ada orang tua yang khawatir.
Kemudian keberatan anaknya untuk ke sekolah, ya tidak apa-apa.
Yang khawatir tetap belajar di rumah, yang lain bisa sekolah.
Atau ada mungkin anak yang anggota keluarganya ada masalah kesehatan, ada yang flu.
Atau ada yang mempunyai komorbiditas, itu juga disarankan tetap belajar dari rumah.
Ya, Pak Naim, tapi sekolah-sekolah di zona hijau tersebut secara fasilitas, secara protokol mereka sudah siap begitu ya?
Mereka sudah mengaku kepada Kemendikbud bahwa mereka sudah.
Siap dengan protokol itu dan fasilitasnya?
Jadi zona hijau itu salah satu kriteria.
Kriteria yang lain masing-masing harus mengecek sendiri.
Jadi butir-butir yang ada di dalam daftar periksa ya, atau checklist itu sudah dipenuhi atau belum.
Nah, hasil checking itu tentu nanti dikomunikasikan, dimasukkan dalam data pokok pendidikan, bisa dilihat oleh Pemdanya.
Pemda juga bisa membuat ini judgement atau menyarankan bagaimana proses pembukaan kembali sekolah.
Karena kan sekolah-sekolah ini juga ada dalam kewenangan pemerintah daerah.
Ya, tadi pernyataan dari Sekjen Kemendikbud.
Saya akan langsung ke Pak Ramli, Ketua Umum Ikatan Guru Indonesia.
Pak Ramli, apakah Anda kemudian setuju juga kalau sudah boleh tatap muka di zona hijau?
Dan betul tidak sih?
Belajar konsep daring atau online ini masih membingungkan dan menyulitkan bagi banyak guru-guru di Indonesia.
Ya, jadi selain persoalan dampak negatif dari COVID-19 ini, kami sebenarnya sepakat dengan Pak Wakil Wali Kota tadi bahwa ini blessing.
Ini sesuatu yang sisi positif ada di sana.
Sisi positif apa yang kami temukan adalah guru-guru yang selama ini tidak mau berubah.
Tidak mau belajar, tidak mau lebih baik, itu kemudian dipaksa oleh kondisi COVID-19 ini untuk belajar.
Dan inilah sebenarnya yang dimanfaatkan oleh Ikatan Guru Indonesia, kemudian melatih sekian banyak guru yang selama ini menolak untuk dilatih, untuk mengembangkan dirinya.
Kami di IGI sudah membuat lebih dari 1.400 pelatihan hanya dalam 3 bulan untuk membantu kawan-kawan guru yang kesulitan menggunakan teknologi pembelajaran.
Karena survei Kemdikbud sendiri.
Jadi jumlahnya tidak banyak-banyak amat.
Itu pertanyaan pertama.
Pertanyaan kedua kita adalah bagaimana regulasinya?
Bagaimana aturan pelaksanaan pembelajaran jarak jauh.
Itu belajar jarak.
Jauh berapa menit sih?
Bagaimana metodenya dan sebagainya.
PJJ kemudian memang sudah ada pedoman yang dikeluarkan Kemdikbud, pedoman pembelajaran jarak jauh.
Kami sudah membaca secara detail pedoman itu. Kami.
Karena kami bingung apa isinya, seperti apa modelnya, saya coba bagi ke teman-teman guru yang lain, minta mereka, ada nggak yang paham konsep ini?
Itu ternyata mereka kabur dengan konsep itu.
Apa yang kabur, Pak Ramli?
Apa yang dibingungkan?
Proses implementasi lapangan tidak jelas.
Jadi tadi pagi saya kebetulan menjadi narasumber di salah satu stasiun radio bersama Pak Dirjen, Pak Hamid Muhammad.
Ternyata beliau berkesimpulan bahwa memang saat ini bukan zamannya lagi untuk ada petunjuk teknis, ada pedoman pelaksanaan.
Karena sekarang ini namanya Merdeka Belajar.
Merdeka Belajar yang diangkat oleh Kemdikbud, kami kemudian memahaminya jadi kementerian terserah.
Semuanya terserah dilakukan.
Mau bikin apa terserah, mau bikin apa terserah.
Kemudian pemerintah daerah diarahkan menjalankannya.
Terserah pemerintah daerah mau bikin apa.
Ini membuat pendidikan kita jadi tidak jelas.
Karena konsep terserah ini.
Yang kemudian mereka menyebutnya sebagai merdeka belajar, tapi implementasi di lapangan jadinya terserah apa yang terjadi.
Itu pun berpotensi bertambah.
Kabupaten kota.
Artinya terus menerus menurun.
Boleh jadi nanti, kita berdoa mudah mudahan tidak.
Boleh jadi mungkin nanti tinggal 50 kabupaten kota dan sebagainya.
Dan kemudian kita akan bergantung kepada pembelajaran online.
Nah, pembelajaran online yang dipahami Kemdikbud kemudian, ya sudahlah kalau tidak bisa katanya online, ya pakai televisi.
Kalau tidak televisi, RRI.
Bapak Ibu, kalau sifatnya sementara, ya, sifatnya darurat.
Jadi bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, kita memahami semua itu.
Tapi kalau masuk bulan ke-7, 8, 9, 10 sampai bulan ke-12 masih begitu-begitu saja.
Apa yang bisa kita harapkan dengan pendidikan kita?
Tapi kan ini juga masih dalam masa darurat sebetulnya, Pak Ramli.
Nonton TV terserah.
Mau ke sekolah terserah. Mau.
Semua serba terserah.
Tapi kemudian itu diartikan oleh Kemdikbud sebagai merdeka belajar.
Jadi kami mulai bingung konsep Merdeka.
Belajar implementasinya itu seperti apa?
Oke, baik. Saya setuju tadi dengan Pak Wakil Wali Kota.
Ini seharusnya menjadi blessing.
Ini menjadi sesuatu yang berkah buat kita.
Kenapa berkah buat kita?
Banyak hal yang tiba-tiba berubah dan bisa membuat kita lebih baik.
Dengan adanya COVID-19 ini terutama untuk pembelajaran.
Kami kemudian sudah mengusulkan yang namanya blended learning misalnya.
Di mana guru sudah menyiapkan videonya.
Kemudian membuat pembelajaran.
Kemudian kalaupun ada tatap muka tidak perlu lama waktu tatap mukanya.
Baik, saya ke Pak Indra.
Pak Indra, kalau secara kesehatan mungkin dengan tidak tatap muka terlebih dahulu adalah pilihan yang cukup tepat ya.
Untuk menghindari kemungkinan terburuk.
Tapi apakah perlu bahwa belajar jarak jauh ini atau daring atau online ini diatur sedemikian rupa?
Seperti yang disampaikan oleh Pak Ramli.
Ada guidance-nya yang sampai detail.
Waktunya berapa lama dan lain sebagainya.
Perlukah itu dilakukan sebetulnya, Pak Indra?
Ya, jadi sebelum ke sana mungkin ada beberapa poin.
Yang harus kita apresiasi dulu ya.
Dari kebijakan pemerintah kemarin.
Satu hal, ada ketegasan.
Kalau tahun ajaran baru tetap mulainya Juli 2021.
Itu kan satu ketegasan yang selama ini banyak orang juga bingung.
Mungkin pemerintah daerah juga bingung.
Tapi sudah ada ketegasan.
Kemudian juga ada ketegasan mengenai tadi.
Sekolah yang boleh buka hanya yang zona hijau.
Dan bahkan sudah jelas aturannya di sana.
Yang buka dulu adalah level SMA, SMK, dan SMP.
Kemudian disusul baru SD, disusul baru PAUD. Di
Diatur juga masalah jarak.
1,5 meter untuk SD, SMP, SMA, SMK.
3 meter untuk PAUD.
Itu kan cukup detail aturannya.
Jadi itu hal-hal yang kita apresiasi.
Cuman ada satu hal yang ketinggalan kan.
Kan gitu. Padahal itu yang ditunggu-tunggu kan gitu.
Ini mau dibuat seperti apa?
Artinya memang butuh panduan.
Karena terus terang buat masyarakat Indonesia.
Hal yang disebut dengan PJJ daring ini adalah hal yang baru.
Dan kita semua tahu 3 bulan kemarin hasilnya jauh dari harapan kita. Seperti tadi.
Seperti Pak Wakil Wali Kota katakan.
Buat orang tua itu yang muncul adalah sekarang kedekatan emosional dengan anak-anak.
Artinya berdekat dengan anak jadi cepat emosi kan gitu.
Karena harus belajar sin cos tangen tadi. Nah itu kan gitu. Dan.
Berarti kan masyarakat, guru kita butuh panduan nih kan.
Dan saya melihat apa yang dilakukan teman-teman di IGI.
Kalau mereka dalam 3 bulan bisa mengadakan 1.400 pelatihan.
Tanpa ada bantuan APBN sama sekali.
Saya kok yakin Kemdikbud yang punya bantuan APBN.
Bisa mengadakan pelatihan jauh lebih banyak dari IGI.
Dan sayangnya itu yang belum dijalankan.
Dan kami sangat butuh, para guru ini sangat butuh.
Ke sana. Orang tua juga sangat butuh bantuan.
Gimana sih ngajarin anaknya?
Biar nggak cepat emosi kan gitu.
Pak Indra, panduan-panduan apa yang seharusnya dibuat oleh Kemendikbud?
Banyak hal sih ya.
Yang pertama konsep walaupun materinya sama.
Tapi cara mengajarnya bukan hanya media yang berbeda.
Cara mengajarnya sangat berbeda.
Makanya disebut dengan cyber pedagogy atau digital pedagogy.
Di mana di dalam pembelajaran daring dikenal istilahnya.
Asynchronous learning itu artinya belajar yang nggak harus waktunya bersama-sama.
Jadi mereka setiap anak itu bisa yang satu belajar jam 7 pagi,
Yang satu jam 10, yang satu jam 8 malam bisa.
Dan mereka bebas mau belajar, saya mau belajar hari ini matematika,
Besok mau belajar nanti siang bahasa Inggris atau apa.
Itulah konsep dari belajar daring yang lebih personalized.
Jadi terus terang pemerintah pusat dengan menjalankan.
Menggunakan media RRI dan TVRI, itu bukan belajar daring.
Kenapa? Karena TVRI dan RRI masih synchronous learning.
Nah, pola inilah, ini kan pedagogi modern namanya.
Dan itu para guru kita butuh banyak sekali bantuan.
Dan saya yakin pemerintah pusat punya kekuatan untuk menarik semua pakar-pakar pendidikan.
Tokoh tokoh pendidikan Indonesia, tokoh-tokoh pakar-pakar psikologi anak.
Sebulan inilah, ini kan lagi liburan.
Untuk bantu negara, ayo kita siapin para guru kita.
Ayo kita siapin para orang tua ini dibantu.
Saya rasa itu bisa dikoordinir. Jadi mungkin ini masukan buat pemerintah pusat.
Oke, oke. Tapi kan kemudian itu nantinya juga bisa diatur oleh pemerintah daerah kan?
Seperti dikatakan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan kita.
Bahwa di daerah nanti yang punya kewenangan juga untuk mengatur sedemikian rupa tadi.
Ya bisa dibayangin Mas, kalau di pemerintah pusat kesulitan.
Gimana lagi di pemerintah daerah kan tambah bingung lagi mereka kan gitu.
Nanti takut salah, nanti ini.
Jadi minimal mungkin bisa kalau melaksananya pemerintah daerah dikoordinir lah gitu.
Jadi pemerintah pusat mengkoordinir pemerintah daerah, oke misalnya kasihlah, oke untuk Tegal.
Saya kasih pakarnya ini, melatih guru-guru ini. Nanti untuk wilayah Kendal ini.
Untuk wilayah Makassar ini. Itu kan paling nggak bisa dikoordinir oleh pusat.
Tapi pelaksanaannya tetap baik.
Daerah. Itu salah satu contoh yang bisa kita lakukan.
Oke, jadi ada keterlibatan dari pusat yang mungkin juga lebih banyak ya dalam memberikan panduan begitu.
Terkait dengan proses belajar jarak jauh dan sepanjang COVID ini.
Nanti saya akan ke Pak Wakil Wali Kota lagi, tapi kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan tanyakan bagaimana kemudian daerah Kota Tegal menyikapi tatap muka ini.
Apakah nanti memang tadi sudah akan mau belajar tatap muka atau apa kemudian yang perlu dilakukan dalam waktu yang
Cukup masih lama ini sepanjang COVID mungkin sampai akhir tahun tadi kalau kata Pak Jumadi.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali.
Baik, saya langsung ke Pak Muhammad Jumadi, Wakil Wali Kota Tegal.
Pak Jumari, tadi kita sudah banyak bahas ya soal plus minus.
Apa yang kurang dan yang memang harus dilakukan untuk diperbaiki.
Untuk membuat proses belajar mengajar jarak jauh ini bisa lebih efektif, lebih efisien begitu ya.
Tapi bagaimana kemudian daerah, Pak, menyiasati, meskipun kita tahu bahwa mungkin ada banyak sekali kebingungan.
Tidak ada guidance dan lain sebagainya. Tapi daerah seperti apa menyiasati?
Agar kemudian dalam situasi seperti ini secara quality.
Of education-nya.
kita harus mengatasi
Tidak kemudian jadi terdegradasi karena memang proses belajar belajar.
Belajar mengajar yang secara daring ini.
Baik, terima kasih.
Tentu saja pemerintah Kota Tegal, Pak Wali dan saya dan teman-teman dari Dinas Pendidikan berpikir ekstra keras.
Jadi kita sekarang mendata berapa jumlah siswa yang mempunyai komputer, mempunyai webcam.
Berapa jumlah guru yang punya notebook, kemudian berapa.
Masing-masing siswa yang memang sudah bisa mengoperasikan komputer dan sebagainya.
Tapi ada beberapa hal yang harus kita pikirkan bersama, apa itu? Mengenai jaringan telekomunikasinya.
Kebetulan pemerintah Kota Tegal, kita seluruh kelurahan sudah tersambung dengan fiber optik.
Tetapi kan dari kelurahan ini ke masyarakat itu yang perlu saya pikirkan.
Pemerintah Kota Tegal tentu saja tidak bisa mempunyai kemampuan.
Untuk sampai memberikan akses telekomunikasi.
Sampai dengan kepada last mile kepada siswa-siswa itu sendiri.
Ini perlu apa?
Perlu kerjasama dengan pemerintah pusat.
Saya kira begini, ini yang tadi saya bilang, ini ada momentum, ada blessing in disguise.
Dalam rangka pandemi ini untuk pendidikan.
Ini saatnya kita bangkit bersama bagaimana pendidikan online kita bisa jalankan dengan benar.
Bahkan mungkin ini akan menjadi
lompatan yang luar biasa buat Indonesia, bangsa ini.
Apabila kita bisa mengambil momentum, pendidikan online kita bisa pikirkan bersama.
Jadi kemudian tadi saya bilang, pemerintah Kota Tegal siap untuk melakukan KBM.
Dalam artian tetap muka langsung, karena kita sudah zona hijau.
Namun seperti yang kemarin kesepakatan empat menteri.
Kita harus tanya juga kepada orang tua siswa, kepada kita pemerintah, kepada siapa pun.
Hasil survei tadi, saya langsung.
Survei kepada seluruh orang tua.
Tetapi online yang bagaimana? Kenapa?
Mereka masih takut.
Kalau ketemu tatap muka masih takut, jangan takutnya apa?
Nanti malah terjadi second wave, terjadi klaster baru di pendidikan karena anak-anak susah diatur.
Perlu saya sampaikan ya.
Di Kota Tegal.
Saya sampai berpikir murid dari rumah saja tidak boleh dia menggunakan angkutan umum.
Ataupun menggunakan Gojek atau apa namanya harus diantar sama orang tuanya.
Itu saya pikirkan betul-betul sampai seperti itu.
Kapasitas segala macam yang Pak Menteri kemarin sampaikan.
Kita sudah in detail bagaimana kalau kita belajar tatap muka.
Tapi saya masih belum pede.
Kita masih perlu kehati-hatian, kehati-hatian, kehati-hatian. Kenapa?
Karena siswa itu susah dikontrol.
Nah, sekarang kita kembali ke online.
Sekarang tinggal bagaimana jaringan telekomunikasi kita manfaatkan.
Itu sangat-sangat very very simple di dalam telekomunikasi.
Kalau kita masuk mau bekerja sama.
Baik, saya ke Pak Indra.
Pak Indra, agar ini momentum ini bisa diambil dan.
Apa tadi dikatakan oleh Pak Wakil Wali Kota.
Apa yang harus diperbaiki dilakukan oleh baik pemerintah dan juga para tenaga pengajar ya, para guru, seperti apa?
Ya, satu hal yang harus saya ingatkan bagi kita semua.
Kita punya target pembangunan SDM unggul.
Artinya pada saat pandemi pun kita harus membangun SDM yang unggul.
Dan kita bicara era abad 21 ini adalah era digital.
Jadi sudah selayaknya kalau memang anak-anak kita dibangun untuk bisa hidup di era digital.
Bisa memanfaatkan teknologi digital ini dalam belajar.
Dalam kegiatan sehari-hari kan begitu.
Itu yang tadi Pak Wakil Wali Kota katakan.
Blessing in disguise-nya di sana.
Jadi yang selama ini kita masih agak jadul.
Masih tradisional banget.
Sekarang dengan kondisi ini malah dipaksa untuk jadi modern kan gitu.
Nah, untuk ke sana memang butuh kolaborasi.
Butuh kerjasama dari semua pihak.
Artinya juga tidak hanya pemerintah pusat.
Tidak hanya pemerintah daerah.
Kita kolaborasi, kita kerjasama.
Supaya juga proses belajar mengajar pembangunan SDM yang unggul ini.
Tidak terbengkalai hanya dengan gara gara pandemi COVID-19 ini.
Baik, saya ke Pak Ramli terakhir.
Singkat saja Pak Ramli, jadi bagaimana dari sisi guru?
Karena tentu harus terus menerus mengimprovisasi.
Menambah lagi ke keahlian-keahlian.
Di luar belajar mengajar seperti biasa ya dalam situasi seperti ini.
Bagaimana, Pak Ramli?
Jadi memang guru memiliki peran yang paling penting.
Dari posisi pembelajaran daring ini.
Kita juga tidak ingin melepas peran guru.
Misalnya dengan TVRI, RRI itu kan seperti melepas peran guru.
Apalagi layanan pendidikan berbayar, itu melepas peran guru.
Sementara peran pendidikan itu ada di guru, pedagogik.
Mungkin bisa dijalankan lewat.
Lewat pendidikan berbayar itu.
Tetapi sisi pendidikannya tetap dari gurunya.
Makanya kita berharap proses pendidikan satu guru ke 36 siswa.
Itu tetap bisa berjalan dengan baik.
Dan tidak ada hal yang sulit jika kita ingin mengubah.
Hanya saja memang ada teman-teman guru yang selama ini.
Tidak mau ikut terlibat dalam mengembangkan kemampuannya.
Kesyukuran kita dengan adanya COVID-19 ini.
Mereka sekarang mau berubah.
Paling tidak mereka mau.
Karena mereka mau berubah.
Di sisi itulah sebenarnya kita harus masuk.
Kita harus masuk membimbing mereka supaya mereka bisa.
Bagaimana yang 14, sekian persen ini.
Untuk bisa menjalankan proses pembelajaran online dengan baik.
Di sanalah peran Dinas Pendidikan untuk mengkoordinir semuanya.
Kemudian kementerian mestinya membuat panduan.
Seperti apa proses pembelajaran online itu yang efektif dan efisien.
Seperti kata Pak Indra tadi.
Nah, inilah sebenarnya yang kami kerjakan di Ikatan Guru Indonesia.
Bagaimana guru itu terus menerus kita latih.
Supaya kemampuan mereka terus-menerus meningkat.
Kami membagi misalnya mulai dari persiapan pengajaran.
Proses pengajaran, sampai evaluasi pengajaran.
Itu semua bisa dilakukan secara online.
Dengan cara yang baik.
Kemudian proses aspek pendidikannya tidak lepas.
Meskipun dilakukan secara online.
Ini sebenarnya yang kita dorong untuk bisa lebih baik.
Mudah-mudahan apa yang menjadi diskusi kita malam hari ini.
Bisa memberikan banyak masukan untuk semua pihak.
Karena tentu tidak bisa mengandalkan satu atau dua pihak saja.
Tadi juga dikatakan oleh Pak Indra bahwa jangan sampai dalam situasi seperti ini.
Upaya untuk membangun sumber daya manusia kita jadi terbengkalai.
Begitu, karena pendidikan adalah satu hal yang juga kunci penting untuk menuju ke sana.
Terima kasih banyak Pak Ramli, Pak Indra, Pak Wakil Wali Kota, Pak Jumadi.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami di CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Seperti apa suasana wisata malam di Jakarta di masa transisi PSBB?
Kami akan hadirkan informasinya usai jeda berikut ini.